Kita teh sudah mencari ke mana-mana, tidak ketemu ya.
Kita juga baru nyadar, Om, nggak tahu Rayanya ke mana. Oh, nggak.
Mensyukuri kemenangan ini. Cocok tuh. Ya. Kalau itu saya setuju, Om. Setuju?
Ya sudah, Boy. Kamu pulang.
Istirahat, biar besok badan fit lagi ya.
Kita semua bangga jadi sahabat lo. Gue juga bangga punya teman kayak.
Kalau misalnya nggak ada kalian, gue nggak bisa sampai.
Malam ini malamnya lo.
Motor lo gimana? Ya palingan motor gue parkir di sini aja. Kunci motornya.
Biar anak dojo saja yang bawa. Cocok. Pinter. Cocok. Gak apa-apa.
Ya udah deh, Om. Kasih, Om. Ya udah kalau gitu kita pulang juga.
Pa, Mama duduk di belakang sama Boy.
Oh gitu? Iya, papa aja yang nyetir. Cocok.
Mama udah gak mau pisah sama Boy nih.
Ya oke siap. Papa siap jadi supir malam ini.
Gue kesel banget sama Raymond.
Dia nggak bisa ngejatohin Boy dan sama sekali nggak bisa kita andelin.
Gue juga kecewa banget sama dia.
Gue udah mati-matian ngerayu dia.
Gue sampai mau dihinain gara-gara dia.
Ternyata lawan gue aja dia gak becus.
Oke begini, sekarang kita cari cara.
Gimana pun caranya untuk ngancurin.
Jangan sampai mereka memperlahan, perlahan, terus mereka jadi penguasa jalanan.
Gue gak mau.
Dan kita akan bukber nanti.
Lo ngerti itu? Itu nggak akan terjadi.
Gue gak akan biarin.
Biar gimana pun, Black Cobra harus jadi raja jalanan.
Dan kita harus jaga Dojo Black Cobra.
Kok Kang Abah gak dateng-dateng sih? Jadi dateng apa enggak ya?
Ya udah deh, Bu, mendingan kita kunci aja mobilnya.
Terus kita jalan ke tempat yang rame, terus kita cari taksi deh.
Enggak ah, kalau jalannya jauh gimana?
Mana sepi lagi, takut ah.
Tungguin aja. Ntar.
Juga datang.
Kirain nggak datang Akang Abah.
Aduh, punten pisan ieu teh.
Everything oke? Aman, terkendali?
Maaf ya saya terlambat ya, agak-agak minder ini si Jagur saya tanya.
Gur mana jalan Cimanuk, bingung orang Bandung, motornya juga Bandung.
Maaf ya terlambat.
ya gak apa apa yang penting kan kakak kakak badat
Sudah saya betulin ya. Mana sih ban yang
Oh, yang itu ya udah.
Makasih ya, Kang Abah.
Hei, sebentar aja makasihnya setelah ban selesai, oke?
Bukan, makasih Akang Abah udah dateng.
Makasih Akang Abah nanti ngebetulin ban mobil.
Gitu. Udah tuh kalau begitu.
Ucap thank you-nya nanti saja ya.
Gue kecewa banget sama Black Cobra.
Coba sekarang mereka ke mana semua?
Saat mereka butuh lo, mereka ngelakuin apa aja buat lo.
Tapi sekarang setelah lu kalah, mereka nggak peduli, Rey.
Gak ada yang mau nolongin lo.
Sumpah gue kecewa banget.
Padahal ya, menurut gue, si Boy itu cuma beruntung aja tau.
Aduh, udah deh ya. Sebaiknya kita bahas itu nanti ya.
Ini tuh yang paling penting, gimana caranya sekarang tuh bawa Rey ke rumah sakit.
Gimana pun juga sakitnya harus diperiksa.
Devi, kita bawa ke rumah sakit.
Semoga dia gak apa-apa deh.
Si Raya mana? Kok gak kelihatan dari tadi?
Oh iya, tuh anak ke mana ya?
Ah.
eh eh kenapa
Mana? Kita teh sudah mencari ke mana-mana, tidak ketemu ya.
Oh.
Nggak lihat? Oh iya ya, kita juga baru nyadar, Om, nggak tahu Rayanya ke mana.
Oh, nah bisa gitu. Neng Raya kan biasanya bareng sama kalian.
Tidak ada. Bentar, bentar, bentar, bentar. Telepon, telepon, telepon. Langsung.
oh simak simak simak
Aduh.
Gimana, kumaha? Nggak diangkat.
Wah, euy, kumaha ya?
Gini aja, kita coba cari lagi dong, ding.
Ya, dibantu sama teman-temannya Neng Raya.
Nah, kita kan juga nanti bisa nanyain tukang parkir ya.
Tukang sampah dan yang lain-lain.
Edan sia mah edun pisan.
Memangnya tukang parkirnya kenal sama Neng Raya?
Ini mah bukan masalah terkenal atau tidak terkenal.
Pan kita teh atuh harus smart.
Kamu tuh gimana? Hah? Kan bisa kasih spesifik.
Oh iya, oh, tinggi. Ciri-ciri.
Ya sudah kalau begitu kita mau mencari lagi Neng Raya ya.
Eh, tunggu deh.
Gue tuh tiba-tiba keinget sama pertandingan tadi.
Gue gak habis pikir sama anak Black Cobra.
Kasian banget loh pas Raya sama Rega kalah.
Tiba-tiba ditinggalin gitu aja sama Black Cobra.
Iya, gue juga lihat tadi.
Begitu Roy kalah, mereka main pergi gitu.
Ya, itulah Alex sama Tristan.
Mereka cuma mau menang sendiri.
Ya tapi yang gue lihat ya, kayaknya si Ray tuh gak jahat-jahat banget deh.
Udahlah, kita cari lagi yuk.
Tuh kan, Nat, kamu lihat sendiri.
Baik kan Akang Abah?
Tapi dia itu bapak pacarnya anak ibu.
Tahu nggak kita siapa?
Kita ini mantan preman.
Kita baru keluar dari penjara. Ha?
Sekarang ini kita mau berusaha menjadi orang baik.
Ya, makanya sekarang kita ngamen ya.
Makanya hargain dong, ngasih duit dong.
Jangan 2.000 dong.
Berapa kek buat makan seminggu sebulan gitu.
Kalau enggak dompetnya gua ambil.
Kalian teh malak.
Atau ngamen sih?
Ini tadi bro.
Saya tidak suka es campur ya.
Saya mah sukanya es cendol.
Eh, bukan ngeledek ya.
Ini secara tidak sadar kalian sudah mencoreng nama baik seniman jalanan.
Udah suara pas-pasan, minta uang banyak.
Ini teh mau dimasukin penjara kalian teh?
Saya penjahat kayak kalian.
Tapi dulu udah tobat.
Sekarang jadi giliran kalian.
Dan sekarang saya izinkan untuk tobat. Sok.
Kalau gitu sama dong.
Kita juga preman dulu ya.
Baru keluar dari penjara ini.
Kalau gitu gimana kita fighting aja?
Saya akan ngasih nasihat, bukan ngajak berantem.
Berantem aja deh.